Wakil Ketua DPR Fadli Zon menanggapi soal penggratisan akses melewati jembatan Suramadu oleh Presiden Joko Widodo.
Menurut politikus Partai Gerindra ini, apa yang dilakukan Jokowi adalah pencitraan semata.
Dalam akun Twitter pribadinya, Fadli mengusulkan agar Presiden juga menggratiskan tol Jakarta Bogor Ciawi atau Jagorawi.
Menurutnya, Tol Jagorawi yang sudah beroperasi selama 40 tahun itu sudah banyak mendatangkan keuntungan bagi negara dan pengelola.